Minimnya kesejahteraan guru honorer membuat salah satu guru honorer di Sumenep, Madura menjalani profesi ganda sebagai petani garam.
Zaini, 46 tahun, warga Karanganyar, Kecamatan Kalianget, Sumenep, Jawa Timur.
Sudah sejak 14 tahun mengabdikan diri sebagai pengajar di Sekolah Dasar Negeri Karanganyar.
Meski honor yang diterimanya hanya sebesar Rp500.000 setiap bulan, tak membuatnya patah semangat untuk mengajar.
Sehari-hari, Zaini mengajar pelajaran matematika.
Sejumlah siswanya mengaku senang dengan kepribadian sang guru yang dikenal baik dan mudah dimengerti saat mengajar.
Diajari bahasa ini mudah ngerti nggak, teman-teman? Mudah ngerti. Zaini mengaku honor mengajar yang diterimanya sebesar Rp150.000, ditambah intensif dari pemerintah daerah sebesar Rp350.000.
Honor tersebut jelas tidak mencukupi biaya hidup keluarganya dan dua anaknya.
Ia pun akhirnya melakukan pekerjaan lain sepulang mengajar.

Garam, sebuah pekerjaan yang merupakan warisan dari orang tuanya.
Dalam kesehariannya, setiap pulang mengajar di Sekolah Dasar Negeri Karanganyar, ia langsung berganti baju dan bekerja di tambak garam.
Saya mulai dari pengajar waktu tahun 2004 di Batu Putih SDN Aing Mera 1.
Tahun 2007 pindah ke SDN Karanganyar.

Bagaimana membagi waktunya itu Pak antara pekerjaan dengan mengajar selama ini?
Mulai dari jam 6 ke sekolah, jam.

Pekerjaan bertani garam ini digelutinya untuk mencukupi kebutuhan hidup istri dan dua anaknya yang saat ini masih sekolah.
Penghasilannya dari bertani garam sebesar rata-rata 3 juta rupiah per bulan saat musim garam, cukup membantu kehidupannya.
Zaini adalah salah satu dari ribuan guru honorer di Indonesia yang berharap pemerintah lebih serius memperhatikan kesejahteraan para guru honorer.
Agar bisa hidup lebih layak seperti guru yang berstatus pegawai negeri sipil.
Ahmad Rahman, Sumenep.